Timnas Putri Indonesia U20 gagal lolos ke Piala Asia U20 Putri 2020.
Anak asuhan Rudi Eka Priyambada takluk 0-6 melawan India.
Pada kualifikasi Piala Asia 20 Putri 2024 di Stadion Fitri, Vietnam, Kamis 9 Maret.
Pada laga sebelumnya, Garuda Pertiwi U20 juga mengalami kekalahan 0-3 dari Vietnam.
Dengan kekalahan ini, Timnas Putri tak mungkin melaju ke babak selanjutnya.
Untuk sementara, Timnas Putri jadi juru kunci grup F dengan poin 0.
Timnas Putri masih berpeluang meraih poin pada pertandingan tersisa melawan tim terlemah grup Singapura pada Sabtu 11 Maret.